Gue gak mau sampai Dewa tahu tentang pernikahan kita.
Kalau sampai Dewa tahu dan pernikahan kita gagal.

Ayo, kita kejar.
Eh, kalian tuh jangan seenaknya mukul papa kayak gitu.
Putri, udah Putri, kamu gak usah lawan mereka.
Jangan bilang masalah ini ya, Put.
Putri gak akan bilang kok sama Dewa.
Saya mimpi apa sih, Mas?
Sampai ngeliat kejadian kayak gini.
Terus dipukulin lagi sama orang-orang.
Putri pergi sebentar.
Putri bakal minta bantuan sama Mike.
Kamu yakin, Put?
Terima kasih banyak ya, sayang.
Kamu betul-betul anak berbakti buat orang tua.
Putri bakal ngelakuin apa pun itu buat papa.
Dan buat kalian.
Sebentar lagi Putri bakal lunasin ke utang-utang papa.
Dalam waktu 2 kali 24 jam.
Nggak ada laporan, nggak ada penyelesaian.
Saya akan bertindak. Ngerti kamu?
Kalau gitu Putri permisi dulu ya.
Nanti Putri bakal kasih kabar.
Ini urusan kita pasti berhasil. Putri pasti minta tunangan sama Mike.
Untung ayah Mai kasih ide seperti ini.
Asik, asik.
Mike, tolong bantuin gue ya.
Lo harus selamatin perusahaan papa.
Karena cuma lo doang yang bisa selamatin perusahaan itu.
Dengan lo minta bantuan sama gue, berarti lo mau tunangan sama gue.
Terus kenapa kemarin lo buang gue dan lo kabur sama si Dewa?
Iya, gue tau gue salah.
Tapi sayangnya sekarang gue udah sakit hati.
Karena cuma lo doang yang bisa selamatin perusahaan papa.
Tolong dong, Mike, bantuin Putri.
Dia mau sampai mohon-mohon sama gue.
Berarti rencana gue berhasil.
Tolong bantuin.
Tunggu ya.
Lo gak perlu ngelakuin hal ini.
Berarti sekarang lo mau ngelakuin apa aja demi gue?
Asalkan lo mau bantuin perusahaan papa.
Gue akan bantuin Om Lemos.
Tapi dengan satu syarat.
Sekarang lo harus janji.
Kalau lo mau nikah sama gue besok.
Lo gak perlu ngelakuin hal ini.
Berarti sekarang lo mau ngelakuin apa aja demi gue?
Apa pun, asalkan.
Lo mau bantuin perusahaan papa?
Gue akan bantuin Om Lemos.
Tapi dengan satu syarat.
Sekarang lo harus.

Lo mau nikah sama gue besok?
tapi dengan satu syarat
Ya udah.
kalau lo mau nikah sama gue besok
aku pengen berbicara
Gue janji, gue bakal nikah sama lo besok.
Tapi lo harus tahu, gue gak mau sampai Dewa tahu tentang pernikahan kita.
Kalau sampai Dewa tahu dan pernikahan kita gagal, gue gak mau nikah lagi sama lo. Ngerti?
Aku harus bagaimana berjalan tanpa kamu? Putri nggak bisa kayak gini.
Putri pengen bahagia.
Putri pengen menikah dengan laki-laki yang Putri cintai.
Putri tuh gak mau, ya Allah.
Putri sama sekali gak mau menikah dengan laki-laki yang Putri takut.
Putri.
putri cuma pengen ngebahagiain papa

Putri cuma pengen ngebahagiain papa.
putri cuma pengen ngebahagiain papa

Kenapa, Put? Ada apa?
Halo, Pa. Putri janji Putri bakal nikah sama Mike besok.
Dan Putri janji, Putri bakal bantuin perusahaan.
Kamu serius, Putri?
Papa gak mau loh ya.
Papa nggak mau kalau kamu terpaksa menikah sama Mike hanya karena Papa.
papa gak mau kalau kamu belok belok nentuk papa

Tenang aja, Pa.
Ini udah jadi jalan yang terbaik.
Dan ini udah jadi keputusannya Putri.
Put, Papa beruntung sekali ada kamu.
Kamu adalah anugerah buat Papa.

terima kasih banyak ya put
yang terbaik adalah kita berdua

Kalau sampai Dewa tahu.
Gue nikah.

Pasti dia.
Gak akan pernah.
Maafin gue.
Gue harus kasih kenang-kenangan buat dia.
Biarpun nanti dia akan benci sama gue sebagai saudara.
Bang, beli satu ya.
Boleh, Neng, yang mana?
begini aja berapa
Terus bagai.
Mana.

Lupakan.
terima kasih neng
Ini aja. Berapa? 10.000.
10.000? Iya. Terima kasih banyak ya. Aku kesempatan.
Untuk memelukmu lagi.
Gelang ini yang bisa.
Gue kasih sebagai.
Hadiah. Pertama.

Lo ngapain di jalanan deket rumah gue?
Lu dari mana aja sih? Hah?
Susah banget dihubungin.
Gue akan cari jalan keluarnya.
papi some more aku mau sesawin langit
o saltan ruak
Tapi itu sangat berarti buat gue.
Dan itu adalah kado pertama.
Putri, seandainya lu bukan adik gue.
Seandainya aja lo bukan kakak gue.
Jaga baik-baik ya.
Iya, bawel.
Oh ya, besok lo jangan cari gue dulu ya.
Soalnya besok gue sama ibu pengen ke makam nenek.
Siapa juga sih yang mau nyari lo?
Ya siapa tau lu pengen nyariin gue.
Ya enggak lah.